Kepada Gusti Ratu. Baiklah, aku mohon.
Aku mohon pamit. Siapa anak itu sebenarnya?
Kenapa dia memiliki ajian yang sama dengan ajian yang dimiliki?
Aku sudah lupa.
Karena aku sangat khawatir dengan ibunda.
Sekalipun aku membuka topeng.
Ibunda tidak akan mengenaliku sebagai putranya.
Malah ibunda akan mengenaliku sebagai Abikara.
Orang yang mungkin paling dibenci oleh ibunda.
Kenapa kau diam saja?
Kenapa kau tidak menjawab pertanyaanku?
Gusti Ratu adalah ibu.
Memiliki wajah yang sama persis dengan Gusti Ratu.
Aku telah lancang.
Aku hanya rakyat biasa.
Kau anak yang baik.
Sekali lagi terima kasih atas bantuanmu, Nak. Izinkan aku.
Jika aku melihat dirimu.
Aku seperti melihat ibundaku sendiri.
Tidak, Nak.
Aku pun selalu terbayang.
Aku pun sangat merindukannya.
Entah di mana dia sekarang.
Aku sangat merindukannya.
Aku juga putramu, Ibunda.
Putramu di masa depan.
Aku tidak keberatan.
Dengan sebutan ibunda.
Tidak akan ada ibu yang menyesal.
Jika memiliki putra sebaik dirimu, Nak.
Aku pun merasakan kedamaian di matanya.
Terjadi sesuatu di sana.
Maaf Gusti Ratu.
Aku mohon pamit.
Segera membantu.
Tidak ingin terjadi sesuatu yang.
Itu sebenarnya? Kenapa dia memiliki ajian yang sama dengan ajian yang dimiliki Kakanda?
Itu benar-benar aneh.
Kau lagi, kau lagi.
Aku harus segera melepaskan diri.
Dan membantu anak itu.
Kali ini aku tidak akan melepaskanmu.
Aku

Kau sudah mati kalau tanpa bantuan anak itu. Tidak.
Kau malu? Seharusnya kaulah yang malu karena kau memanfaatkan.
Kali ini kau tidak akan lepas dari kematian.
Semenjak diajar Siliwangi.
Dia tidak muncul lagi.
Apa jangan-jangan dia mati?
Ayahanda, ibunda, tolong aku.
Aku kehilangan jejak Raden Wistapati.
Tapi aku tidak boleh menyerah.
Aku harus terus mencari Raden Wistapati.
Dan menyelamatkan Raden Walang Sungsang.
Aku tidak tega.
Melihat anak tidak berdosa itu.
Demi ambisi jahat Raden Wisnupati.
Kau tidak bisa lari ke mana pun, Putra Siliwangi.
Paman harus bayar semua kejahatan Paman.
Ayahandaku adalah orang tersakti.
Di tanah Pasundan.
Dia tidak akan mengampuni paman.
Ayahandamu.
Yang akan memohon ampun kepadaku.
Kau tahu itu kan?
Untuk menyelamatkan nyawa.
Sekarang kau tidak akan bisa berkutik lagi.
Karena aku sudah menotong.